Bukan disandra, Panglima TNI Laksamana TNI Yudo Margono mengatakan pilot Susi Air dan yang hilang di Bandara Paro, Kabupaten Nduga, Papua Tengah sedang menyelamatkan diri.
Meski hingga kini belum diketahui keberadaannya, Panglima TNI menyebut akan menerjunkan pasukannya untuk mengevakuasi pilot, penumpang, dan 15 pekerja pembangunan.